Termasuk.
Masuk anak buahnya.
Juga siapa pun yang berpihak ke dia.
Saya akan berusaha sebisanya.
Demi kepuasan pelanggan.
Setengahnya lagi setelah pekerjaan selesai.
Sampai kalian bisa balik lagi ke terminal.
Tasik, Tasik, Tasik. Tasik. Tasik, Tasik.
Di warung biaya.
Tadi bilangnya mau minum, nggak taunya makan.
Tadi memang cuma haus.
Sampai sini jadinya lapar juga.
Makannya cepet, kerja lagi.
Ada apa sih?
Ini si Otang bilangnya mau minum, nggak taunya makan.
Anak buah saya mana?
Di warung biaya.
Kamu saya tungguin biar makannya cepat.
Saya baru duduk.
Jadi kalau saya nggak ada, kalian nggak kerja.
Aku.

Duduk dulu ah, capek.
Orang saya udah memantau di terminal.
Darman nggak selalu di sana.
Tapi ada dua orang anak buahnya yang standby.
Geser Darman dari terminal.
Termasuk anak buahnya.
Juga siapa pun yang berpihak ke dia.
Saya akan berusaha sebisanya.
Demi kepuasan pelanggan.
Setengahnya lagi setelah pekerjaan selesai.
Terima kasih. Mau dihitung dulu?
Kenapa? Menurut aku kerjaan ini seru.
Tapi kamu tahu resikonya kan?
Kamu gak takut?
Tapi aku butuh kegiatan, butuh kerjaan.
Aku merasa.
aku harus berusaha
aku harus berusaha
aku merasa terjebak
Niat mau keluar.
Kalau mau mana bisa.
Kita sudah difoto.
Foto disimpan buat dijadiin senjata kalau niat kita keluar atau berkhianat.
Foto kamu bakal dicetak.
Terus ditempel di mana-mana.
Ada tulisan di bawahnya, awas copet.
Ada keinginan buat keluar?
Tapi seperti kamu bilang,
Nanti ada caranya.
Biar lepas dari bos saeb.
Yang barusan nelpon aku.
Mantan anak buah bos saeb.
Dia katanya mau nolong aku biar bisa keluar dari lingkaran bos saeb.
Aku bilang nggak perlu.
Kamu gak mau keluar?
Kalau mau, kenapa ada yang mau nolong kamu tolak?
Aku gak yakin mereka bisa.
Berarti kita memang nggak bakal bisa keluar.
Kalau kita minta bantuan polisi.
Itu artinya kita berkhianat.
Kamu kan tahu resikonya kalau kita berkhianat.
Keluar juga resikonya sama.
Kalau kita mau keluar.
Kita harus berani berkhianat.
aku gak berani
Aku gak berani.
Ada.
Kalau kita ditanya.
Bilang yang sebenarnya.
Nganter kicimpring.
Gak usah bilang.
Kita mampir ke pasar.
Kalau ditanya mampir ke mana?
Pasar direbut orang lain.
Dari tangan Taslim sama Mawar.
Tapi kita nggak tahu orang itu siapa.
Terminal udah diambil sama Darman.
Dari tangan Bubun.
Darman cuma backup.
Saya cek ke Otang.
Tasik, tasik, tasik.
Kamu di terminal?
Dekat anak buah Darman.
Anak buah Kang Darman lagi dihukum.
Dihukum sama siapa?
Sama Kang Darman.
Waktunya kerja malah di warung biaya.
Yang sekarang pegang terminal.
Di backup sama Kang Darman.
Tony udah 2 hari nggak muncul.
Gak bisa dihubungi.
Tony sudah 2 hari nggak muncul.
Nggak ada kabar.
Nggak bisa dihubungi.
Kalau sampai besok masih nggak muncul.
Terminal kita ambil alih.

terminal kita ambil alis kalian
Tapi Boris sama Denny juga.
Saya curiga mereka disikat Bos Bubun.
Mereka nggak akan datang.
Gak usah ditunggu.
Terus Bos Bubun juga bilang.
Kalian punya dua pilihan.
Kalian berpihak ke saya buat balik pegang terminal.
Kalian akan bernasib seperti Tony.
Boris dan Denny.
Bubun masih berusaha ngerebut terminal?
Padahal Bos Bubun sempat menghilang.
Yang empat orang itu siapa?
Orang suruhan Kang Darman.
Kita bergerak sekarang.
Terima kasih buat infonya, Tang.